Informasi berikut bagi Anda yang gemar berwisata.
Salah satu lokasi wisata di Indonesia yang banyak muncul di dunia maya adalah Pulau Dewata, Bali.
Siang ini, Indrayani Laksmi akan mengunjungi Taman Bumi Batur yang akan memberikan pengalaman liburan yang tidak terlupakan.

Gunung Batur berada di wilayah Geopark Global Batur, sebuah taman bumi pertama di Indonesia yang ditetapkan UNESCO Global Geopark pada tahun 2012.
Kawasan Kaldera Batur Bangli ini diakui dunia sebagai berkat alam yang memikat.
Kawasan ini memiliki jejak arkeologi dan geologi yang langka, serta kaya akan budaya khas tempat.
Laman Badan Geologi Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral menulis.
Pembentukan Gunung Batur dan kaldera bermula saat letusan dahsyat 29.000 tahun yang lalu.
Yang mengakibatkan terbentuknya kaldera pertama.
Letusan besar gunung kedua terjadi pada 20.000 tahun yang lalu, sehingga membentuk kaldera kedua.
Di dalam kaldera terdapat Danau Batur yang berbentuk bulan sabit.
Dari dasar kaldera ini pula tumbuh kerucut gunung api Batur.
Yang berdiri kokoh saat ini, setinggi 1.717 meter di atas permukaan laut.
Sejalan dengan langkah konservasi, kesejahteraan ekonomi masyarakat di sekitar Geopark turut terdongkrak.
Berkat adanya wisata alam.
Ini memang challenge tersendiri ya, challenge tersendiri bagaimana masyarakat bisa memanfaatkan lahan yang ada.
Tetapi tidak merusak hutan-hutan lindung gitu ya.
Sehingga kita kembangkan juga.
Wisata dengan baik, hutannya terjaga, masyarakat bisa bertani dengan baik.
Lokasi di kaldera yang banyak dikunjungi wisatawan adalah Desa Songan.
Dari lokasi yang disebut Three Mountains View ini, panorama kegagahan Gunung Batur dan beberapa gunung di sekitarnya tampak jelas.
Dari satu titik pandang.
Banyak wisatawan datang berburu matahari terbit.
Sambil menyaksikan semburat cahaya.
Yang perlahan muncul ditemani kabut.
Di sini kita bisa melihat tiga gunung secara bersamaan.
Ada Gunung Batur.
Ada Gunung Agung.
Dan juga ada Gunung Rinjani sebelah sana.
Itu agak-agak berkabut tapi Gunung Rinjani ya.
Tapi di sini buat Anda yang datang ke wilayah Kintamani,
Tepatnya ke Desa Songan.
Di sini kita bisa melihat juga pemandangan.
Ada Danau Batur.
Ada Laut Bali.
Ada Gunung Abang.
Luar biasa banget ini tempatnya.
Jadi memang cocok banget buat kita posting-posting di media sosial.
Selain pendakian melalui lereng Gunung Batur,
Three Mountains View juga menjadi jalur pendakian wisatawan.
Untuk melihat panorama beberapa gunung aktif dari ketinggian.
Lengkap kalau misalnya kita jalan-jalan ke sini.
Itu kita nggak jalan-jalan.
Salah satunya yang paling menarik itu adalah dengan menggunakan mobil.
Ini keren banget, mobilnya sangar banget.
Dan salah satu yang mengajak saya.
blimengku apa kabar blim
Beli Mengku, apa kabar?
Bli, kita mau ke jalan-jalan ke arah mana nih, Bli?
Treknya jadi kita ada di daerah kaldera.
Di mana nanti ada beberapa spot selfie.
Yang kanan kirinya adalah memang view-nya cukup menarik.
Tentu kita nanti memakai.
Kendaraan four wheel.
kendiaran poluit drive
kendiaran poluit drive
kendiaran poluit drive
Kegembiraan sebelum touring.
Harus diabadikan lewat foto wifi dulu dong.
Lalu diunggah ke media sosial.

Yang tergabung dalam Kaldera Jeep Adventure atau KAJA.
Mengenalkan wisata petualangan.
Dengan cara berbeda.
Medan belantara di bentang perbukitan didominasi tanah basah sisa hujan.
Tantangan mobil off-road datang saat harus melalui jalur kombinasi menurun dan berbelok tajam.
Jeep petualangan ini juga bisa mengajak pengunjung menyusuri medan lava hitam yang membeku hasil dari erupsi ratusan tahun lalu.
Mencicipi secangkir kopi Arabica.

Tujuan saya selanjutnya.
Laman media sosial Twitter Kementerian Pertanian Republik Indonesia menulis,
Kopi Kintamani memiliki dua rasa utama, yaitu jeruk dan floral.
Kopi berbiji besar ini dikenal dengan tingkat kekentalan dan keasaman rendah.
Karena saya sebagai anak lokal Kintamani ingin mempromosikan kopi Kintamani.
Karena kita sudah mempunyai kopi Kintamani.
Selain mengandalkan kualitas minumannya, bangunan kedai kopi ini juga dirancang modern, minimalis, dan tentunya kamera jenik.
Atau ingin berfoto dengan latar pemandangan Gunung Batur juga tidak kalah istimewa.
Menarik kan untuk diunggah di media sosial? Indrayani Laksmi, Andra Anhar, Bangli, Bali.